Berusaha. Kalau kita berdua benar-benar tulus, benar-benar saling cinta, kita pasti dikasih jalan kok. Dan kamu harus tahu, apa pun yang udah
Ditakdirkan untuk menjadi milik kita, gak akan pernah.
Sebenarnya gue tetap gak enak sama Adel.
Jadi gak sedekat dulu gara-gara masalah ini.
Kamu kenapa diam?
Tadi barusan ada info kalau dosennya nggak bisa datang.
tadi udah noy
Jangan sedih lagi ya.
Dari dulu ya.
Reva itu sampai saat ini tuh cinta sama lo.
Emang si Reva gak berani aja ngeluapin.
Atau ngungkapin perasaannya.
Atau isi hatinya itu ke lu.
Karena banyak yang nentang.
masuk akal ya
masuk akal ya
Coba aja mereka tahu.
Kalau sebenarnya gue sama Reva backstreet.
Kalaupun memang Reva harus terima.
Soal pertunangannya sama Putra.
Reva pasti dipaksa dan dia nggak bisa nolak.
Dia terpaksa karena keadaan.
Kalau emang gue sama Reva berjodoh.
Pasti akan ada cara kok untuk bisa kita kembali lagi.
Gue boleh ngobrol berdua gak sama es balok?
Oh, boleh, boleh banget.
Mau dibawa pulang.
Mau dibawa ke mana? Di pelaminan.
Gue tinggal dulu ya.
Iya, Boy.
Aku kan udah bilang sama kamu.
Aku udah bingung banget harus gimana lagi.
Dan menurut aku penting untuk papa kamu tahu bahwa aku cinta sama kamu.
Ya, tapi semuanya percuma juga kan.
gimana sekarang suri
Gak ada yang percuma ataupun sia-sia atas nama cinta.
Walaupun aku tahu.
Papa kamu gak akan ngerubah keputusannya.
Dan kamu harus tetap tunangan sama Putra.
Tapi paling enggak aku udah lega.
Aku udah berhasil jujur sama papa kamu bahwa aku cinta sama kamu.
Aku bisa bahagiain kamu karena kamu juga cinta sama aku.
Karena aku gak punya pilihan lain.
Dan aku gak mungkin ngubah semua ini.
Yang gak mungkin di mata manusia.
Masih sangat mungkin di mata Tuhan.
Jangan pernah berhenti meminta dalam doa.
Kita harus terus berusaha.
Kalau kita berdua benar-benar tulus.
Kita pasti dikasih jalan kok.
Dan kamu harus tahu.
Apa pun yang udah ditakdirkan untuk menjadi milik kita.
Gak akan pernah bisa dirubah-rubah oleh manusia.
Makasih ya, es balok.
Ya meskipun waktunya singkat.
Tapi aku udah belajar banyak dari kamu.
Aku gak akan pernah nyesel pernah punya hubungan sama kamu.
Meskipun semuanya backstreet.
Reva sama Boy kenapa nempel banget kayak gitu sih?
Kenapa Reva sama Boy malah makin deket sih semakin hari?
Parah banget.
Sini, sini.
Sila yang sabar ya.
Mungkin aja Reva sama boy itu lagi.
Iya, mendingan lo diem daripada lo bikin gue makin bete.
Semua kenangan tentang kita pasti akan aku simpen di lubuk hati aku yang paling dalam.
Berat banget buat ngelepas kamu.
Aku akan terus berdoa supaya cinta.
Apa? Pakai nanya lagi lo. Wait, wait. Lo mau ngirim ke siapa, Sil?
Gue mau kirim ke Dean biar dia tahu juga kelakuan adiknya tuh kayak gimana.
Ternyata Sila itu baik banget ya.
Mau kirimin foto Boy dan Reva untuk Deyan.
Halo, lo udah lihat kan foto kiriman gue?
Sekarang gue mau nanya deh.
reva selalu nanya gue
Reva sama Putra kan mau ditunangin.
Kenapa Reva masih deket-deket sama Boy?
Kok lo tahu?
Reva sama Putra mau tunangan.
Ya jelas gue tau lah, nyokap gue itu cerita semuanya ke gue.
Termasuk soal kita bakal jadi saudara tiri.
Udah mendingan sekarang lo jawab pertanyaan gue deh.
Reva sama Putra jadi tunangan kan?
Mereka jadi tunangan.
Sekarang gini aja.
Gue udah reserve tempat di Moonlight Resto.
Lo sama Tante Hilda datang sana aja ya.
Oke, gue pasti datang.
Oke, berkabar.
Cela yang diantarin kerja sama pacar.
Udah, kamu gak usah dengerin mereka ya.
Yaudah kamu kerja lagi.
Semangat.
Tau kok gue jadian sama Raya.
Secara dia kan udah jadi geng warrior.
Nah, makanya itu, gue butuh bantuan kalian.